Sementara jenis lidah mertua, lidah buaya, dan paku-pakuan.
Benang yang telah diwarnai selanjutnya akan digulung atau dipintal satu persatu untuk dimasukkan ke alat tenun.
E-bikes, e-scooters are personal mobility devices. There is a far higher risk of battery.
Pas kuliah, ketemu lagi kan.
Oke, jadi proses belajar di era pandemi ya.
Empat rasa. Yang best seller ada creamy klasik sama Biscoff. Ini apa? Benar.
Yang kurang terisi pada saat masa pembelajaran jarak jauh.
Jadi kalau orang olahraga sepeda aja itu dikhawatirkan resiko terjadinya
Dia jualan sambil basket gitu kan ya si Tony kan.
Untuk kesehatan satuannya kita adalah untuk kelinci.
Ukuran mainan 1:6 lebih dipilih Seno karena memiliki detail dan artikulasi yang mirip dengan manusia.
Nah, pastilah gitu kayak kalau misalnya dituntut.
Dikelilingi oleh beberapa bukit.
Namun, Bendahara Chalmers mengatakan bahwa anggaran Australia telah kembali mengalami surplus lebih cepat dibandingkan negara maju lainnya.
Itu kan sebenarnya gila ya, rebound kalah, ya kan? Defense gak mau longgar, offense juga ya gitu, sebagai lo orang tinggi tidak mainin kekuatan lo gitu kan.
Sudah mengisi kegalauan publik ya.
Pas kebayar kayak, wih.
Saya kira saya menambahkan saja dari yang tadi disampaikan Pak Pandu sama Pak Heru bahwa.
Apalagi ini berkaitan dengan pejabat publik.
Belum lagi bunga-bunga lain ya meningkat naik ke atas gitu.
Beberapa waktu lalu dunia selam digemparkan dengan mampirnya paus orca di perairan Kabupaten Bolsel.
Di sini sudah saya takar ya sebelumnya.
Sampai aplikasi bisnisnya pun ada.
Pusat Multikultural untuk Kesehatan Perempuan.
Karena emang kan mungkin pemainnya udah lumayan berpengalaman kan waktu itu.
Pada Malaysia yang notabene itu pengaruh Inggrisnya sangat kuat.
Kalau di sama Three Point Jersey, kita bikin ini juga, aksi juga buat ngejualin jersey.
Di sana kan enggak. Jadi 2 jam itu ya kadang cuma apa istilahnya kalau sekarang ya nyeparingin aja.
Ini kayaknya kalau kita ngomong-ngomongin orang spesial, terus dari Merauke, terus tadi ada soalnya sedikit.
Disaksikan oleh saksi Putri Candrawati.
Saya akan mengajak Anda menikmati dari layar kaca kuliner mie yang viral di media sosial.
Tapi kalau boleh saya ya jadi panjang nih.
Restoran yang berada di Jalan Garuda, Kota Bandung ini membandrol fried carrot cake seharga Rp39.000 per porsi.
Karena disebutkan ada pasal bunyinya menyerang kekuasaan harkat dan martabat presiden dan wakil presiden itu satu.
Sampah daur ulang yang ia gunakan tentu saja bisa membantu menyelamatkan lingkungan.
Denger di Indonesia Master nih ada salah satu atlet kita kalah.
Termasuk menjaga kelembapan kandang dengan sekam yang dibantu oleh pekerjanya.
Perubahan sikap cuma ya mungkin saya masih kena tapi nggak parah banget.
Pemain top lah ya.
Yang jago-jago di manasnya tuh masih kelihatan tuh kan.
Aromanya pun khas, aroma manis yang bercampur aroma daun pandan dan bungkusan daun pisang.
Di THB tuh saya mau ada.
Tetap berjalan sesuai dengan rencana.
Ya, ada the next Gaby Sofia ya. Gue sih harap ke Lea Kaho sih sebenarnya. Cuma secara size.
Kenapa pemain itu alasannya shuttlecock?